Unjuk rasa di dekat pagar utara DPR Senayan, Jakarta Senin sore berlangsung ricuh untuk menghentikan massa yang melempari petugas dengan batu.
Polisi menembakkan gas air mata.
Aksi massa yang berkumpul di Jalan Gatot Subroto, sisi barat pagar utara gedung DPR semula berjalan tertib.
Massa yang terdiri dari sejumlah elemen seperti mahasiswa, pelajar, dan buruh berdiri di depan barikade polisi sambil berorasi.
Sekitar pukul 16.30, massa yang berada di Jalan Gatot Subroto masuk ke jalan tol dalam kota dan mulai melempari polisi dengan batu.
Untuk mengurai massa yang semakin anarkis, pihak kepolisian menembakkan gas air mata ke arah massa yang berada di jalan raya dan di jalan tol dalam kota.
Untuk mengetahui situasi terkini di luar gedung DPR RI sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama. Dito,
Seperti apa malam hari ini suasananya?
Ya, halo, selamat malam Putri. Saat ini saya berada di Semanggi, Jakarta Pusat.
Anda bisa lihat bahwa memang sangat kosong. Saya berada di jalan tol dalam kota.
Tidak ada kendaraan yang melintas baik yang ke arah Cawang maupun juga yang ke arah Slipi.
Tapi ada pun juga ada sejumlah kendaraan yang dapat melintas di jalan.
Gatot Subroto, tapi memang mereka nanti akan dialihkan ke arah Gerbang Pemuda.
Nah, saya akan menunjukkan Anda sesuatu, Putri.
Ini adalah pasukan yang tadinya mengamankan bentrokan yang terjadi antara massa dan juga pihak kepolisian dan maksud saya petugas keamanan.
Di sini titik ini adalah titik akhir penjagaan.
Nah, tadinya sekitar 30 menit yang lalu di sini terjadi bentrokan antara pihak keamanan dan juga massa.
Di mana massa tadi melakukan pelemparan batu dan juga tembakan kembang api ke arah aparat. Dan
Hal itu dibalas dengan tembakan meriam air dan juga gas air mata.
Tadi mereka sempat ada ricuh sekitar 200 meter dari gerbang DPR sisi utara.
Tapi terus kemudian kira-kira 1,5 jam kemudian mereka berhasil dipukul mundur sampai ke Semanggi.
Yang berjarak sekitar mungkin 1,5 km dari sini.
Dan sekarang saat ini Anda bisa lihat suasana setidaknya di Semanggi sudah kondusif.
Padahal tadi dapat saya katakan cukup sangat ricuh.
Karena memang tadi sempat ada aksi bakar-bakaran di jalan, terus kemudian lemparan.
Terus juga tembakan gas air mata dari pihak keamanan.
Tapi saat ini memang pihak kepolisian masih berusaha menjaga lokasi.
Dan mereka masih berwas-was atau berhati-hati.
Mengingat bahwa memang massa ada yang sebagian mengarah ke utara dan juga ada yang mengarah ke arah selatan.
Sehingga demikian makanya posisi ini dianggap strategis.
Untuk karena itu masih dijaga oleh pihak keamanan.
Supaya tidak kembali dikuasai oleh massa yang mungkin akan kembali ke DPR.
Tapi jika kondisi seperti ini, mungkin bisa saya prediksi mungkin massa mungkin tidak akan lagi kembali ke DPR.
Bahwa penjagaannya sangat ketat.
Terima kasih atas informasi.
Anda kami tunggu terus perkembangan dari lokasi.